Kamu secepatnya cari perempuan yang bercadar.
Yang selalu mengganggu pikiranku.
Habisin dia, ingat Ardalepa.
Di lengan kanannya ada tanda bulan sabit.
Akan kulaksanakan tugas darimu, Resi Guru.
Apabila kamu berhasil melakukannya.
Aku akan memberikan kamu ilmu yang lebih tinggi lagi.
Dan kamu sekaligus akan aku angkat.
Menjadi murid yang utama.
Terima kasih, Resi Guru.
Aku harus menemukan perempuan itu lebih dahulu.
Agar kepercayaan guru.

Dan aku akan diangkat.
Menjadi murid utamanya guru.
Berani-beraninya mengganggu istirahat.

Aku datang ke sini.
Bukan untuk mengganggu istirahat.
Kenapa kau tidak mau melawan?
Aku akan kasihan kepadamu.
Terimalah kematian ini.
Dia sudah mengelabuiku.
Dia pasti sekarang di tempat guru.
Aku harus mencegahnya.
Benar, Paman.
Kalau paman menguasai jurus pembalut.
Untuk penawar jurus lintas ragam.
Guruku telah terkena jurus lintas ragawi.
Kondisinya sekarang sangat menyedihkan.
Kalau tidak diberikan penawarnya.
Maka guruku akan tewas.
Kenapa gurumu bisa berurusan dengan muridku Dewandaru?
Muridku itu adalah seorang yang baik.
Dia tidak pernah berurusan.
Kecuali dengan orang yang jahat.
Ini semua salah faham, Paman.
Kalau aku adalah pembunuh.
Lalu dia juga menyerangku, Paman.
Itu tidak mungkin.
Aku tahu cerita yang sebenarnya.
Bukan kau pembunuhnya.
Tetapi Rangga Soka.
Paman mengenal Raga Soka.
Tidak ada yang penasaran dan mencurigai aku.
Begitu aku katakan aku seorang pengembara.
Untuk sementara ini perjalananku aman.
Semoga dalam beberapa hari ke depan.
Aku bisa mencapai Pajajaran.
Saya pesen makan dan minum.
Saya pesan makanan satu.
Orang yang pernah dekat dengan putriku Rara Santang.
Semoga aku tidak membuat masalah dengannya.
Dia seorang pendekar sakti yang sulit untuk aku imbangi kanuragannya.
Aku tidak boleh membuatnya curiga.
Lebih baik aku menghindarinya.
Dia tidak boleh mengenaliku.
Ada apa denganmu?
Kenapa kau terlihat gugup melihatku?
Jangan-jangan dia mengenaliku.
Pasti ada yang ia sembunyikan.
Kieu Artalima dengekeun.
Ada tugas baru untuk kamu, Ardalepa.
Tugas apa Resi Guru?
Cari perempuan yang bercadar.
Yang selalu mengganggu pikiranku.
Habisin dia, ingat Arda Lepa.
Di lengan kanannya.
Ada tanda bulan sabit.
Beakeun Arjalepa. Beakeun paehan Arjalepa.
Jangan-jangan perempuan ini yang dicari guru.
Aku harus tahu di lengannya apakah ada tanda ini.
Jangan sampai dia mengenaliku dengan jasad baruku.
Sebab aku masih punya rencana lain dengan jasad baruku ini.
Tidak ada apa-apa.
Maaf kalau sikapku membuatmu kurang nyaman.
Jangan kurang ajar.
Kenapa kau buru-buru?
Aku masih ada urusan.
Aku tidak punya urusan denganmu.
Kau memang tidak ada urusan dengan.
Tapi akulah yang ada urusan denganmu.
kau memang tidak ada urusan denganku
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku tidak bisa terus-menerus seperti ini.
Aku harus segera pergi dari sini.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku, Nyai.
Apa yang sebenarnya terjadi kepada Dewan Daru?
Aku tidak mengenalnya.
Tapi kenapa dia?
Dia menyerangku, Paman.
Pada saat itu Dewandaru masih kecil.
Dewandaru menyaksikan sendiri kedua orang tuanya dibunuh oleh Rangga Soka.
Di depan matanya sendiri.
Kasihan sekali Dewan Daru.
Aku tidak bisa membayangkan bagaimana perasaan sedihnya.
Dan dendam dia.
Kalaupun aku seperti dia.
Aku pun akan sama.
Jadi anak kecil ketakutan yang aku lihat itu.
Mungkinkah itu Dewan Daru?
Ini semua memang kesalahan Rangga Soka.
Andai saja waktu itu Rangga Soka tidak membunuh orang tua Dewa.